Hampir aja gue mati ketabrak mobil.
Gara-gara gue kepikiran omongan orang yang ngaku-ngaku wali sinar tuh.
Umur sampean tinggal 40 hari lagi.
Setelah 40 hari.
Sampean akan mati.
Mimpi gue mimpi buruk nih.
Sampean tidak mimpi.
Saya hanya mengingatkan sampean.
Sampean harus bertobat sebelum mati.
Bukan.

Saya sudah melihat malaikat maut ada dalam ubun-ubun kalian.
Kita sudah ditunggu umat di sana, Wali.
Umat sudah menunggu.
Umat sudah menunggu.
sih?
Pakai dandan segala.
Lama banget lagi. Oh, berantem.
Pakai tanya, pokoknya kita berangkat piknik ya.
Apa salahku, apa salah ibuku, hidupku dirundung pilu.
Ada yang mau.
Menginginkan aku untuk jadi.
Pak.
Kita tuh nggak ada salah, Pak.
Kita tuh gak seperti Bapak duga, ngerti nggak?
Aja.
Pak, kami tuh generasi punk yang baik.
Tuh lihat tuh, bersih.
Si bapak main tangkap-tangkap aja.
Kalian adalah gelandangan yang harus ditertibkan.
Tangkap aja, Pak.
Gua bukan gelandangan.
Gue bukan anak punk juga.
Kalian semua ikut kami ke panti sosial.
Ayo.
Si bapak ini.
Si bapak mah gak ada belas kasihannya, ih. Astagfirullahaladzim. Pak, Pak, Pak.
pak pak pak
Yang semalam ya?
Mas itu yang semalam ya?
Kenapa Mas bisa sampai lari, Mas?
Mas, ada apa ya?
Pak, kabur, Pak.
mas kabur mas
Aduh, itu Satpol PP teh masih ngejar kita.
Eh, kamu mau ke mana?
Mas, lihat anak Mang sama gelandangan lari ke sini nggak?
Saya ndak tahu, Pak.
Yaudah, makasih ya.
di mana ada pemotongan cara
Sih ngajak ngumpet di tempat kayak gini.
Gua lagi. Siapa juga yang ngajakin lo? Gua kenal lo juga kagak. Lo tuh yang ikut-ikutan gua dari tadi.
Ya Allah. Boy, berhenti bentar ya.
Capek. Ntar, Mak boleh punten pegang.

Teh jadi ngingetin saya waktu zaman dulu. Saya pernah dikurung sama.
Bapak saya di kamar mandi. Bang, kau masih ingat? Dulu Bapak pernah bercerita tentang tiga orang pemuda yang terjebak di dalam.
Gua. Iya, Pak.

gua iya pak enget
Nah, kalau
halo alat posisi kau sekarang seperti tiga
halo alat posisi kau sekarang seperti tiga pemuda tersebut sekarang apa yang mau
Pemuda tersebut.
pemuda tersebut sekarang apa yang mau kau lakukan
Iya, Pak.
Aku udah berantem sama anak Pak Kades.
Sampai anak Pak Kades sendiri.

Kenapa kau berantem?
Anak Pak Kades.
Kenapa Ang cemburu, Pak?
Gebetan Faang direbut sama dia.
Cemburu itu hasutan setan.
Kau mau dihasut sama setan?
Atau kau mau jadi setan sekalian? Hah?
Maksud kau apa kurang beriman?
Mencegah perbuatan yang keji dan mungkar.
Sekarang kau ambil wudhu.
Terus kau sholat.
Maafin Faang atuh.
Akang teh jarang dengerin nasihat.
Gak pernah ngaji.
Maafin Pak nggak tuh?
Sebenarnya Tommy mau dibuang ke mana sih?
Jauh banget tempatnya. Nah, boy, boy, boy, turun, turun, turun, boy. Kita udah sampai nih. Mak. Nih, di mari nih kita nih. Dipegang, pegang. Mak, katanya ngajakin piknik, Mak. Lah,
Maksud gue tuh lu di sini bakal lama nih.
Lu piknik di pesantren ini.
Sambil belajar agama, belajar Al-Quran.
Belajar semuanya biar kagak belangsak begini.
Apa udah bangkotan kali, udah gede, bukan anak SD lagi.
Salah emak si Boy.
Dulu mak kagak buru-buru.
Daftarin lo masih kecil.
Emak takut kehilangan saja.